Tim kuasa hukum Vanessa Angel Selasa sore mendatangi Mapolres Metro Jakarta Barat.
Untuk memastikan proses pemeriksaan kliennya yang ditahan beserta suami dan asistennya.
Sementara itu setelah diperiksa intensif selama 24 jam dan menjalani pemeriksaan urin,
Suami Vanessa Angel, Bibi Ardiansyah, dinyatakan positif mengkonsumsi zat psikotropika.
Dan terpaksa harus ditahan untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut.
Bibi dinyatakan positif mengkonsumsi pil.
Psikotropika jenis Xanax dengan kandungan zat yang masuk ke dalam golongan narkotika.
Sementara Vanessa Angel dan asistennya dinyatakan negatif dan diperbolehkan pulang.
Sebelumnya Vanessa ditangkap Satres Narkoba Polres Jakarta Barat bersama suaminya.
Febri atau Bibi Ardiansyah, dan seorang perempuan berinisial CL.
Di sebuah rumah Srengseng Sawah, Kembangan, Jakarta Barat, Senin malam.
Dalam penangkapan itu ditemukan 20 butir psikotropika di dalam kamar Vanessa.
Vanessa sendiri sempat berurusan dengan pihak kepolisian di Polda Jawa Timur pada Januari 2019.
Ia kemudian divonis 5 bulan penjara oleh Pengadilan Negeri Surabaya.